Aku di sini saja.
Lagi pula aku tidak bisa pergi ke mana-mana.
Karena kalung gaib ini.
Aku tidak bisa pergi jauh darimu, Kakang.
Itu adalah Siliwangi atau bukan.
Kau tidak ikut.
Aku ikut denganmu.
Ari kamu ngapain ke sini atuh?
Kencing juga aman.
Kan kita teh kembar iden.
Oh ya kemarin dia kayak gini.
Kencing satu, kencing dua-duanya.
Kemarin saya lagi makan.
Eh, kamu nggak makan.
Ya enggak tuh.
Masa kamu kencing saya yang basah?
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
Aku
Aku.
Aku.
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
Aku.
aku mau makan
Aku.
Aku.
Aku.
Aku
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
Aku
aku mau makan
Aku
aku mau makan
aku mau makan
Aku
aku akan menang.
Aku.
aku mau makan
Aku
Kenapa aku masih merasakan getarannya?
Apa mungkin dia masih hidup?
Tidak mungkin. Tidak mungkin dia masih hidup. Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri. Dia merenggang nyawa.
Aku harus memastikan dia benar-benar sudah mati. Ke mana lagi kita harus mencari Kian Santang?
Menurut kabar yang aku dengar, Kian Santang ada di sekitar sini. Kita harus segera mencarinya sebelum.
Didahului pendekar-pendekar lain. Kitalah yang berhak untuk mendapatkan darah sucinya.
Benar. Ayo kita cari lagi.
Syekh Guru, jejak-jejak kaki itu berakhir di sini.
Sepertinya kita harus mencarinya lagi.
Kalian pasti tahu di mana Kian Santang berada. Cepat kasih tahu pada kami.
Benar. Kalian pasti tahu di mana keberadaan Kian Santang.
Lebih baik sekarang tunjukkan di mana Kian Santang berada.
Siapa kalian? Dan ada perlu apa kalian kepadanya? Hadapi aku terlebih dahulu.
Kami adalah pendekar kembar yang menginginkan darah suci Kian Santang.
Kurang ajar kalian.
Siliwangi masih hidup. Kenapa Kakang sekarang malah ragu?
Bukannya Kakang sendiri yang menghabisinya.
Memang aku yang membunuhnya sendiri.
Aku masih merasakan getaran kehidupannya.
Sebaiknya Kakang harus pergi ke tempat itu.
Untuk memastikan tempat ini.
Tidak, Kakang. Aku di sini saja.
Lagi pula aku tidak bisa pergi ke mana-mana. Karena kalung gaib ini.
Tidak bisa pergi jauh darimu, Kakang. Tidak. Kau harus ikut denganku untuk memastikan apa benar itu adalah Siliwangi.
Siliwangi atau bukan. Kau tidak ikut. Jangan, Kakang.
Iya, aku ikut denganmu.
untuk memastikan apa benar
Hahaha.
Akhirnya aku
Aku

Kau Kian Santang?
Ah!
Aku
Raden, mana pendekar raksasa tuh?
Masa raksasa kecil atuh.
Bagaimana, Paman? Apakah sudah?
saya akan membangkukmu
Kau
Kuperingatkan kepada kalian untuk berhenti mencari Kian Santang.
Dan berbuat keonaran.
Sebelum kesengsaraan menimpa kepada kalian.
Mari Syekh Guru.
Kita lanjutkan mencari ibunda.
Kenapa kita berhenti di tempat ini?
Di sini adalah tempat.
Tempat aku membunuh Siliwangi.
Aku tidak akan lupa dengan tempat ini.
Mayat itu seharusnya ada di sini.
Dia benar-benar masih hidup.
Itu tidak mungkin.
pesawat tempat ini
itu dia kakak
dia jangan berhenti
Ah!
apakah akan maulmed